Polres Jakarta Timur kembali melakukan rekonstruksi perampokan dan penyekapan di rumah Dodi Triono di kawasan Pulau Mas Utara, Jakarta Timur pada Kamis pagi.
Dari tiga tersangka yang masih hidup, hanya satu tersangka yang dihadirkan dalam rekonstruksi, yakni Yuspane.
Rekonstruksi dimulai pukul 8 pagi dari adegan saat para tersangka yang menggunakan mobil minibus berhenti di depan rumah Dodi Triono.
Dalam rekonstruksi diketahui bahwa tersangka Yuspane yang pertama kali berinisiatif membuka pagar rumah Dodi, kemudian diikuti oleh Ramlan Butar-Butar dan Erwin.
Sementara tersangka Alvin bertugas memantau situasi dari luar.
Awak media tidak diperkenankan masuk ke dalam rumah untuk melihat rekonstruksi.
Selain tersangka, empat orang pembantu Dodi Triono yang menjadi korban penyekapan turut hadir menjadi saksi pada rekonstruksi yang digelar Polres Jakarta Timur.
Istri kedua Dodi yang merupakan ibu dari Zanet juga hadir dalam rekonstruksi.
Sebanyak 75 adegan dilakukan dalam rekonstruksi. Korban lain, Zaneta, tidak hadir karena masih di bawah umur dan sedang bersekolah.